Gempa dengan magnitudo 5,4 mengguncang Denpasar, Bali dan sekitarnya pada Kamis pagi.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menginformasikan gempa ini tidak berpotensi gelombang tsunami.
Dikutip detik.com, gempa terjadi pada pukul 5 lebih 48 menit waktu Indonesia Barat.
Pusat gempa berada di kedalaman 10 km.
Titik gempa berada di koordinat 9,48 lintang selatan dan 114,75 bujur timur.
Pusat gempa berada di 103 km arah barat daya Denpasar.
Gempa bumi masih mengguncang kawasan Indonesia.
Gempa dengan magnitudo 5,4 menggetarkan Denpasar, Bali pagi ini.
Untuk mengetahui informasi terkini sudah terhubung dengan kami.
Koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Selamat pagi Nyoman, bagaimana kondisi terkini?
Kini usai gempa di sana?
Ya, Frida, memang sekitar pukul 6.48 waktu Indonesia Tengah.
Sempat terjadi gempa yang dirasakan sebagian besar warga yang berada di Selat.
Nusa Dua, termasuk juga di Denpasar dan Gianyar, serta Tabanan.
Artinya gempa yang dirilis kemudian oleh pihak BMKG berkekuatan 5,4 ini.
Memang berpusat di sebelah selatan Pulau Bali.
Dan dinyatakan oleh BMKG memang tidak ada hubungannya dengan gempa yang terjadi di Lombok.
Karena gempa ini merupakan terjadi akibat pertemuan lempeng Hindia Australia dengan lempeng Auronesia.
Jadi dinyatakan tidak berhubungan dengan gempa yang terjadi di Lombok.
Pada saat gempa memang suasana warga artinya sudah persiapan untuk berangkat kerja.
Kemudian persiapan anak-anak.
Untuk sekolah, sehingga ketika mereka bersiap untuk berangkat kerja dan sekolah.
Menyempatkan diri untuk keluar.
Karena gempa dirasakan sekitar 1 sampai 3 detik.
Yang kemudian juga masih terasa goyangannya pada menit berikutnya.
Artinya hingga saat ini memang tidak ada ataupun tidak ada laporan dari pihak BMKG yang menyatakan ada gempa susulan.
Terkait dengan gempa tadi pagi yang terjadi pukul 6.48 waktu Indonesia Barat.
Sempat juga pihak sekolah.
Di sekolah SD nomor 4 Tuban.
Pada saat belajar belum berani melakukan aktivitas belajar.
Mengajar di kelas.
Kemudian pihak sekolah SD 4 Tuban ini memindahkan anak-anak untuk belajar.
Di halaman dengan lesehan.
Seperti itu untuk beberapa saat.
Kemudian 1 jam atau 2 jam setelahnya mereka juga sudah kembali ke dalam kelas.
Untuk melakukan proses belajar mengajar.
Pantauan saya di rumah sakit.
Kebetulan saya berada di Rumah Sakit Wangaya Denpasar.
Memang tidak ada.
Artinya tidak ada kegiatan yang arti pemindahan pasien maupun evakuasi pasien.
Dari kamar menuju ke ruang-ruang terbuka maupun di selasar.
Karena saya lihat rawat inap maupun rawat jalan berjalan dengan normal.
Baik di Rumah Sakit Wangaya maupun Rumah Sakit Sanglah yang ada di Denpasar ini.
Termasuk juga di wilayah wilayah wisata seperti misalnya di Kuta.
Juga berjalan dengan normal.
Tadi juga ada laporan dari PJ kita yang ada di Tuban yang menyatakan bahwa.
Hotel yang berada di sebelah rumahnya juga tidak ada wisatawan yang keluar ketika terjadi gempa.
Kemungkinan mereka saat terjadi gempa tengah masih tidur ataupun tengah terlelap tidur.
Dan laporan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Bali.
Maupun kabupaten yang ada di Bali ini menyatakan hingga saat ini memang tidak ada laporan kerusakan.
Korban jiwa terkait dengan gempa yang terjadi pada pukul 6.48 waktu Indonesia Tengah, Frida.
Ya, Nyoman, tadi Anda katakan wilayah yang terdampak adalah Denpasar, Gianyar, dan juga Tabanan.
Apakah masyarakat di daerah-daerah tersebut terlihat mempersiapkan diri jika nantinya masih ada gempa susulan yang mungkin terjadi?
Adakah kekhawatiran itu?
Ya, tentu Frida.
Kekhawatiran memang dirasakan sejak gempa yang terjadi di Lombok yang juga berdampak pada gempa.
Goyangan atau guncangan yang terjadi di Bali, bahkan hampir di Pulau Bali.
Artinya hari ini saja pihak BPBD Provinsi Bali menggelar, nanti rencananya pukul 9 menggelar latihan penanggulangan bencana gempa.
Artinya di salah satu hotel yang ada di Kuta akan diberikan semacam pelatihan kepada karyawan hotel bagaimana akan menyelamatkan wisatawan.
Termasuk juga menyelamatkan diri ketika terjadi gempa.
Artinya sosialisasi bagaimana untuk menyelamatkan diri.
Bagaimana untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Akibat gempa ini sudah tersosialisasi, sudah dilakukan sejak lama, Frida.
Baik, terima kasih atas informasinya I Gede Nyoman Wiryadinata.